Penangkapan hakim dan panitera di Pengadilan Negeri Tangerang.
Kembali mencoreng wajah penegakan hukum negeri ini.
Perlu pencegahan sedini mungkin agar tidak merusak kemuliaan hakim sebagai wakil Tuhan.
Bahkan terulangnya kasus ini dalam waktu berdekatan.
Bisa saja ini menimbulkan kehilangan kepercayaan dari para pencari keadilan.
Hakim Pengadilan Negeri Tangerang Wahyu Widya Astuti.
Ditangkap penyidik KPK bersama pihak berperkara yakni kuasa hukum dan swasta.
Hakim Wahyu Widya Astuti ditangkap atas dugaan transaksi perkara perdata.
Sebelumnya, hakim wanita juga pernah terlibat korupsi.
Saat KPK membongkar mafia peradilan di Bengkulu pada tahun 2017.
Dari lima orang yang diamankan oleh KPK,
Tiga di antaranya adalah seorang hakim wanita.
Satu orang panitera dan satu orang mantan panitera.
Berbeda dengan hakim.
Bebasnya akses yang dimiliki panitera membuat celah bagi mafia peradilan.
Untuk menawarkan sejumlah janji dalam sebuah perkara.
Sejak 2015 hingga akhir Agustus 2017.
KPK setidaknya telah menciduk 5 panitera dalam operasi tangkap tangan.
Terungkapnya sejumlah korupsi yang menjerat hakim.
Sejatinya telah ikut mencoreng wajah penegak hukum.
Kurangnya pengawasan dari Mahkamah Agung menjadi faktor.
Masih berkembangnya korupsi di lembaga peradilan.
Komisi Yudisial yang merupakan lembaga pengawas eksternal.
Untuk menjaga harkat dan martabat hakim.
Justru resah karena tidak semua rekomendasi sanksi terhadap hakim.
Yang melanggar ditindaklanjuti oleh MA.
KY kan posisinya dalam salah satunya pencegahan.
kita ingin lihat sebenarnya apa sih

Sejauh ini yang kita lihat memang masih bersifat personal.
Dalam artian.
Ya, greedy saja, keserakahan saja.
Karena kita masih sulit untuk menemukan.
Cara untuk melakukan pencegahan dininya gitu.
Kita masih terus-menerus mencari cara.
Karena saya juga tidak bisa mengatakan bahwa ini akan menjadi terakhir.
Langkah membersihkan korupsi di lembaga peradilan.
Menjadi pekerjaan rumah bagi MA.
Untuk mengembalikan kepercayaan terhadap pencari keadilan.
Horas Manihuruk, CNN Indonesia.
Dunia penegakan hukum kita kembali diuji, ada seorang hakim yang mulia tertangkap tangan KPK.
Bersama dengan seorang panitera tergoda rupiah memperjualbelikan putusan perkara.
Apa yang salah dengan sistem peradilan negeri ini hingga peristiwa seperti ini berulang?
Ketika Yang Mulia tergoda, masihkah kita harus percaya?
Sudah hadir di studio CNN Indonesia, Farid Wajdi, juru bicara Komisi Yudisial.
Pak Farid, selamat malam.
ya selamat malam
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan teman baik saya, Kang Asep, mantan hakim dan juga pengamat hukum.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Kita sudah bolak-balik ngobrolin soal ini ya, Kang Asep.
Sudah capek, sudah energinya habis membahas ini, tapi nggak kapok-kapok juga.
Dan kami juga akan terus mencoba menghubungi juru bicara KPK, Febri Diansyah.
Yang tadi juga di awal acara kita lihat bersama sedang melakukan jumpa pers.
Konferensi pers di gedung KPK dan juga jurubicara Mahkamah Agung Pak Suhadi.
Yang juga berada di gedung KPK mengadakan jumpa pers.
Pak Farid, yang menarik adalah pernyataan KY bahwa memang sudah menjadi target sebenarnya.
PN Tangerang ya.
Sudah diberikan peringatan, rekomendasi juga beberapa kali.
Sebenarnya targetnya tuh PN Tangerangnya atau ada beberapa hakimnya atau bagaimana sih?
Bisa jelaskan apa yang dimaksud dengan target itu?
Jadi ada pernyataan dari Pak Aidul nih.
Ketika ditanyakan pertama kali juga Pak Idul mengatakan.
Nggak kaget kalau di PN Tangerang ada OTT gitu.
Jadi sepertinya memang sudah dalam radar ya Komisi Yudisial.
Yang pertama sebenarnya perlu saya jelaskan, disebut target itu karena berdasarkan informasi yang ada.
Yang masuk ke KY.
Yang masuk ke KY dan belakangan sebenarnya masuknya.
Jadi target itu bukan oleh Komisi Yudisial tapi oleh lembaga lain.
Sebenarnya untuk beberapa nama di PN Tangerang itu.
Ada lima nama sebenarnya.
Yang sudah diingatkan bahwa ada lembaga penegak hukum yang sedang mendeteksi pergerakan di lingkungan Pengadilan Negeri Tangerang.
Mereka sudah diberitahu?
Sejak Januari.
Jadi sebenarnya deteksinya itu sudah ada arah ke sana dan itu sejak Januari.
Lalu kemudian di antaranya termasuk yang di OTT.
Dan sebenarnya juga sudah diberikan peringatan.
Oleh petinggi PN yang bersangkutan untuk mengingatkan bahwa sebenarnya harus ada upaya untuk menahan diri.
Untuk tidak melakukan kegiatan kegiatan yang seperti itu.
Lalu kemudian yang kedua, PN Tangerang ini sebenarnya juga termasuk kawasan yang memang kalau boleh saya sebutkan.
Kang Asep, kita menyebutkan pengadilan internasional.

Karena di Pengadilan Negeri Tangerang ini.
Banyak sekali kasus-kasus yang berdimensi internasional seperti penyeludupan, narkotika, dan lain sebagainya.
Yang kemudian masuk dalam.
Geografis ya.
Bandara berada di wilayah itu juga kan?
Sehingga memang ini ada perhatian lebih dibandingkan dengan pengadilan pengadilan lain.
Kira-kira seperti itu penjelasannya.
Oke, kemudian yang Pak Edo katakan nggak kaget kalau misalnya ada itu memang.
Nah, ini sebenarnya kaitan pernyataan ini adalah.
Saya perlu sampaikan.
Nanti mungkin dapat dibantu.
Hanya lima belas.
Sampai 20% rekomendasi Komisi Yudisial yang dieksekusi dengan baik oleh Mahkamah Agung.
Saya ingin gambarkan dari sejarah KY berdiri.
lima belas sampai dua puluh persen
Dari sejarah KY berdiri, rekomendasi yang sudah kita jatuhkan untuk diusulkan kepada Mahkamah Agung sebenarnya 624 hakim.
Komisi Yudisial sudah memberikan rekomendasi.
624 hakim.
Usulan penjatuhan sanksi kepada sebanyak 624 hakim.

Mereka itu melakukan apa saja sih, Pak Farid?
Maksudnya kalau yang dari.
Sebelum ke sana.
Nah, masalahnya dari 624 ini hanya 15 sampai 20% yang dijalankan oleh Mahkamah Agung.
Dijalankan itu diperingatkan dalam tanda.
Yang selainnya itu adalah dimasukkan ke kotak dengan alasan.
Dengan alasan rekomendasi yang diajukan oleh Komisi Yudisial ini termasuk dalam wilayah teknis yudisial.
Nah, bayangkan kalau kemudian misalnya hal yang seperti itu terus berlangsung.
Jadi kalau misalnya 624 ambil angka kata 15 sampai 20% hanya.
Orang.
Yang kemudian dijalankan.
Bagaimana kemudian penghormatan.
Bagaimana kemudian kepatuhan lembaga peradilan kalau kemudian pimpinan Mahkamah Agung
Juga tidak memberikan.
Merespon dengan
Merespon dengan baik.
Nah, hal lain untuk dapat dipertimbangkan sebagai apa namanya kepada publik bahwa, dan ini contoh 2017.
Komisi yudisial menjatuhkan sanksi non palu.
Bulan bagi seorang hakim tinggi pejabat struktural di salah satu pengadilan tinggi.
Yang sampai sekarang.
Belum dieksekusi, maksudnya belum dijalankan.
Dengan alasan ini sebenarnya wilayahnya.
Wilayahnya bukan teknis yudisial, ini perilaku murni.
Hanya saja persoalannya bagi Mahkamah Agung.
Sanksi 6 bulan non palu ini terlalu tinggi.
Terlalu berat sehingga diperlukan pemeriksaan bersama gitu loh.
Kalau kemudian terus terusan seperti itu.
Mengapa tadi muncul pernyataan Ketua Komisi Yudisial bahwa tidak akan terkejut?
Karena masih melekat semangat untuk saling melindungi, membela korps.
Nah, kalau semangatnya membela korps.
Saya pikir sampai kapan pun.
Dan akan terus, terus, dan terus akan terjadi yang disebut dengan OTT.
Meskipun tidak OTT, tapi dalam bentuk tindakan tindakan lain.
Yang pada intinya akan mengurangi martabat dan kepercayaan publik kepada lembaga peradilan.
Saya masih shock dengar angka 624 itu, Pak Farid, sebenarnya.
Ini data baru disampaikan. Memang.
Belum kita rilis. Belum kita rilis.
Tapi contoh yang lain yang paling dekat sudah kita rilis misalnya.
Kita merekomendasikan 58 hakim untuk diberikan sanksi.
Berapa yang di?
ya lima belas sampai delapan belas
Ada 18. 10%. 10%. Kang Asep pasti sudah tidak apa ya, tidak kaget lagi dengan perilaku yang seperti ini.
kalau misalnya yang enam ratus
Saya dengan beliau hampir keliling semua setiap TV gitu kan.
Bayangkan paling sederhana.
Kalau saya selalu bercermin gini lah.
Saya ini bekas orang nggak benar gitu kan.
Sekarang kan tobatkan diingatkan oleh beliau.
Saya harus bersyukur apa?
Ketika ada orang luar, apalagi kaya sebagai itunya.
Harusnya bersyukur kan.
Loh, 600 itu siapa melakukan apa?
Kan kaya tidak sembarangan kan.
Harusnya ada tindak lanjut itu kan. Harusnya.
Dulu kan nggak ada KY.
Kalau ada kaya saya harus bersyukur kan.
Itu yang mana?
Makanya kejadian nggak aneh.
Kalau sekarang timbul begini.
Coba kalau sebelum jadi tidak lanjuti.
Setidak-tidaknya kalau ada 600.
Nama itu bagian dari 600 misalkan.
Kan mungkin tidak akan terjadi KPK.
Saya ini alumni Tangerang loh.
Saya bangga sebagai hakim Tangerang 20 tahun yang lalu.
Tangerang itu lahir orang-orang besar.
Ketua Mahkamah Agung Hatta Ali.
Suhadi jurubicara Mahkamah Agung.
Tahu nasib para hakim, dirjen badan peradilan.
Namanya Heri Swantoro.
Dan banyak lagi yang saya sebut Tangerang.
Hancur rusak sekarang Tangerang.
Pengadilan internasional.
Tangerang satu pengadilan wilayahnya tiga.
Selatan cuma selatan.
Tangerang itu wilayahnya kota Tangerang.
Tiga wilayah kuasa betapa.
Tanahnya bekas tanah negara.
Jadi nggak aneh.
Saya belum selesai ngomong.
Di situ ada ketua ombudsman.
Atau BPKP.
Ada ketua DPR.
Ketua lembaga negara.
saya nggak ada ketua kaya
Saya juga bingung tuh di KPK.
Mudah-mudahan Febri dengar nih ya.
Tuh banyak perkara-perkara perdata.
Di mana di antaranya aset negara habis sama hakim-hakim perdata.
Saya kasih contoh.
Apa Raja Wali Nusantara.
Saya sebut datanya.
Ini hakim serang.
Bagaimana tanah milik negara habis.
Ini di Palembang.
Ini di Bandung.
Coba KPK teliti itu.
itu lebih gede
Itu hari Senin.
Dan di situ ada wakil ketua Mahkamah Agung.
Senin pagi kan? Senin sorenya OTT. MA.
senin pagi kan
Ma yang persoalan.
Dari Panama belum nyampe.
Sehingga yang itu wakil.
Dia bangga tidak ada OTT lagi.
4 jam kemudian.
Saya temen lu ditangkap.
Saya bukan mengucapkan.
Yang harus direkomendasi dieksekusi.
Ya udah laksanakan sekarang.
Kenapa harus sampai lembaga lain kemudian yang
Begitu kayak mengingatkan.
Perilaku martabat kalian.
Janganlah berkelit di bawah teknis.
Justru sekarang karena berat teknis tadi.
Yang harusnya menang.
Ada pesanan.
Kan sekarang rombaknya mengerikan sekali.
Dan lebih mengerikan lagi.
kalau kalian menangkap krupser
Di gedung pengadilan.
Sudah nggak ada wibawanya lagi. Coba kalau maksiat.
Itu tempat para malaikat.
Jangan di tempat keadilan.
Saya ini bekas bajingan.
Tolong aja lah. Gitu.
Sampai ketua Mahkamah Agung kan.
Kalau nggak mengundurkan diri.
Saya tinggal menyaksikan aja.
Apakah Hatta Ali yang bekas mantan Tangerang?
Bisa menjamin dan itu.
Yang membesarkan nama Tangerang.
Yang bagaimana membantai para narkobawan.
Yang banyak aset-aset negara.
Milik Departemen Kehakiman, tanah Tangerang sebenarnya.
Tapi pemiliknya siapa?
Ke mana itu putusan yang menciptakan?
Saya kembali ke pertanyaan tadi.
Sekitar 600-an hakim yang direkomendasikan oleh KY itu untuk.
Untuk diperingatkan itu.
Apa modus mereka?
Saya ada dua.
Bagi dua isu.
Saya masuk dari Majelis Kehormatan Hakim.
Ketika Komisi Yudisial dan Mahkamah Agung.
Memberhentikan para hakim.
Ketika dilaporkan ke Komisi Yudisial maupun ke Mahkamah Agung.
Karena sebenarnya panjang.
Jadi kita break dulu ya.
Jadi nanti nggak kepotong break.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Ada kembali di Prime News.
Kami masih membahas tentang.
Runtuhnya kepercayaan publik atas.
KPK terhadap hakim dan panitera Pengadilan Negeri Tangerang.
Tadi di segmen awal.
Jurubicara Komisi Yudisial.
Mengatakan informasi yang cukup mengagetkan saya.
Sudah ada rekomendasi sebenarnya.
Untuk 600-an lebih hakim.
Kepada Mahkamah Agung.
Untuk dilakukan pembinaan.
Untuk dilakukan peringatan.
Yang jelas begitu.
Hanya sekitar 10-15%.
Saya sekarang penasaran.
600-an hakim itu modusnya.
Tadi saya sudah sampaikan.
Kalau membaca angka dari MKH.
Yang sudah dilaksanakan oleh.
Itu apa, Pak?
Majelis Kehormatan Hakim.
Majelis Kehormatan Hakim.
Itu maksudnya adalah.
Pemberhentian bagi para hakim.
Kita sudah melaksanakan.
Komisi Yudisial dan Mahkamah Agung.
Sudah melaksanakan MKH.
49 kali.
Dari 49 itu.
31 di antaranya.
Dari 31 itu.
Ada 22.
31.
49.
22.
Itu berkaitan dengan isu.
Suap dan gratifikasi.
Suap dan gratifikasi.
Lalu kemudian yang kedua.
Catatan yang kedua.
Di Komisi Yudisial sejak tahun 2000.
OTT KPK terhadap.
Itu sudah dilakukan sebanyak.
Sampai yang terakhir ya.
Dari 30 orang itu.
18 orang.
Lembaga peradilan adalah.
dan mereka lah kemudian

Lalu kemudian yang.
624 itu.
Dan di antaranya adalah.
15 sampai 20-an persen.
Dijalankan dengan baik.
Modusnya sebenarnya lebih banyak.
Modus lah, karena dianggap terlalu ada mafia.
Mungkin beliau lebih pas untuk menyatakan itu.
Tetapi sebenarnya memang unik, aneh, ajaib dalam beberapa kasus putusan itu.
Misalnya saya baru saja melakukan proses pemeriksaan.
Tiba-tiba saja muncul nama seseorang yang tidak pernah nama itu di BAP polisi.
Di tuntutan jaksa dan proses pemeriksaan di persidangan.
Tiba-tiba muncul dalam putusan.
Hal-hal yang seperti ini oleh Mahkamah Agung dianggap sebagai teknis judisial.
Padahal sebenarnya putusan ini benar tadi.
Pintu masuk untuk melakukan hal hal yang tidak sepatutnya.
Karena pintu masuk yang paling nyaman adalah ketika menggunakan putusan sebagai alat untuk melakukan kejahatan.
Oke, baik. Sekarang kita sudah terhubung.
Terhubung melalui telepon dengan Pak Suhadi, juru bicara Mahkamah Agung.
Pak Suhadi, selamat malam.
Pak Suhadi, terima kasih sudah mau bergabung bersama kami di Prime News.
Tadi kami melihat pernyataan Anda pada saat konferensi pers.
Anda mengatakan sudah banyak aturan ketat, tapi kemudian masih ada celah dan masih ada kelemahan.
Kalau misalnya review sedikit, 24 jam sejak Hakim PN Tangerang.
Ditangkap, sudahkah ada review yang dilakukan oleh Mahkamah Agung?
Di mana celah ini bisa kemudian memberikan ruang kepada hakim ini untuk melakukan tindakan menerima suap?
Apa yang ditanyakan?
Jadi saya baru dari KPK ini.
Jadi di jalan ini.
Apa yang perlu ditanyakan?
Oke, iya Pak Swadi, pertama, Anda bisa mendengar jelas suara saya?
Oke, Pak Swadi.
Kalau begitu, evaluasi apa yang dilakukan? Sudah 24 jam berlalu sejak OTT KPK.
Sejauh ini evaluasi apa yang dilakukan?
Ya, jadi Mahkamah Agung ya begitu mendengar kejadian ini.
Pagi hari sudah dikirim tim dari Badan Pengawas untuk melakukan investigasi terhadap peristiwa yang bersangkutan.
Oleh sebab itu nanti hasil dari kerja mereka kemudian disampaikan kepada badan pengawas.
Kemudian dievaluasi apa sebetulnya yang terjadi dan bagaimana jalan keluarnya.
Oke, Pak Suwadi, tapi sebenarnya bagaimana standpoint Anda terhadap OTT KPK ini?
Ya, nah ini memang kejadian seperti itu.
Seperti yang sebelumnya, sebetulnya regulasi yang sudah ditempuh.
Oleh Mahkamah Agung.
Seperti keluarnya Perma nomor 7.
Ada maklumat Ketua Mahkamah Agung.
Kemudian diadakan pembinaan oleh pimpinan Mahkamah Agung ke bawah.
Kayak wilayah tinggi dan sebagainya.
Itu sebagai upaya optimal yang dilakukan oleh Mahkamah.
Dengan demikian kita simpulkan bahwa masalah integritas dari aparatur personil.
Dari operator itu yang lemah.
Kalau masalah integritas berarti mundur ke belakang.
Dari rekrutmennya dong, Pak?
Kalau masalah integritas berarti mundur ke belakang.
Dari rekrutmennya sudah gagal.
Ya, kalau integritas itu kan bisa perilaku yang bersangkutan.
Sama dengan apa namanya iman.
Orang itu ada kadang-kadang dia baik.
Kadang-kadang dia tebal, kadang-kadang dia tipis.
Jadi dengan demikian ya belum tentu rekrutmen itu bagus.
Tetapi nanti perkembangan berikutnya.
Karena faktor-faktor tertentu bisa saja mengakibatkan dia melakukan seperti itu.
Oke, tapi kalau untuk yang di OTT oleh KPK.
Hakim dari Pengadilan Negeri Tangerang ini.
Sudah pernah masuk radar evaluasi dari Mahkamah Agung belum?
Nah, ini saya kira itu di catatannya di Badan Pengawas.
Jadi belum saya.
Oh, Anda belum mengecek, oke.
Badan pengawas apakah yang bersangkutan sudah pernah.
Dijatuhi hukuman disiplin atau belum.
Oke, oke, di badan pengawas ya Pak?
Tapi Komisi Yudisial juga beberapa kali sebenarnya sudah memberikan rekomendasi.
Terhadap beberapa hakim itu kemudian dijalankan atau tidak, Pak?
Evaluasi ke dalam dari masukan dari Komisi Yudisial, rekomendasinya.
Ya, begini ya.
Sejak dibuat peraturan bersama tahun 2009 itu.
Kemudian revisi dengan peraturan bersama tahun.
2012 antara Mahkamah Agung dan KY sudah ada kewenangan masing-masing.
Jadi Komisi Yudisial bahkan Mahkamah Agung pun dalam melakukan pengawasan.
Baik eksternal maupun internal tidak boleh campur tangan masalah teknis peradilan.
Oleh sebab itu rekomendasi dari KY itu diteliti dulu oleh badan pengawas.
Baru disampaikan kepada yang menentukan hukuman, kepada Ketua Mahkamah Agung.
Tapi kalau misalnya katakanlah ada rekomendasi ke badan pengawas itu.
Kemudian sejauh ini sudah berapa rekomendasi sih Pak yang kemudian dijalankan oleh Mahkamah Agung?
Atau ada hitungan hitungan sendiri dari badan pengawasnya?
Ya, menurut keterangan dari Badan Pengawas.
Badan Pengawas itu katakan bahwa itu semuanya diberitahukan kepada Komisi Yudisial.
Tentang apa isi daripada.
Rekomendasi itu dan bagaimana tindak lanjut oleh Mahkamah Agung.
Jadi kalau memang itu menyangkut masalah kode etik dan pedoman perilaku hakim.
Ya kan ditindaklanjuti sebagaimana mestinya.
Tapi kalau menyentuh masalah teknis peradilan.
Nah, itu sesuai dengan peraturan yang sudah ditetapkan bersama.
Itu bukan kewenangan Komisi Yudisial.
Pak Swadi, tapi sebenarnya kalau menurut Anda sendiri,
Apakah yang sekarang ini mencerminkan adanya kegagalan pembinaan dari Mahkamah Agung terhadap para hakimnya?
Ya, kalau apa itu ukurannya itu dari mana diambil?
Ya, kalau misalnya dibandingkan dengan bupati, wali kota yang tertangkap masuk ke Sukamiskin itu,
Hakim tidak seberapa.
Ya, wakil Tuhan betul, tapi hakim itu yang
Silahkan Anda lanjutkan.
Ya, betul. Jadi hakim juga manusia kan.
Hakim juga manusia, kita juga sangat menyesalkan kejadian ini.
Tetapi apakah itu merupakan kegagalan dari lembaga untuk membina aparaturnya?
Itu silakan orang pihak ketiga yang menilai.
Iya, jadi Mahkamah Agung atau Anda di sini juru bicara Mahkamah Agung.
Masih tidak mau mengakui bahwa ini kegagalan pembinaan dari Mahkamah Agung.
Saya bukan saya yang jadi jurinya.
Ya, kalau kita berusaha untuk melakukan pembinaan, kemudian yang baik juga banyak, ya bagaimana saya bisa mengukur bahwa itu gagal atau tidak.
Oke, tapi ke mana sekarang? Tapi sadarkah Anda bahwa ini kemudian meruntuhkan kepercayaan publik, kepercayaan saya sebagai rakyat biasa?
Yang jika ada masalah hukum, saya berharap sekali kepada hakim agar bisa memberikan putusan yang adil untuk saya.
Tapi kemudian ada seperti ini, kemudian kami tidak percaya, apakah kepercayaan ini sangat-sangat dipertaruhkan sekarang Pak Suhadi?
Oh ya, jelas. Tapi kita minta juga oleh unsur-unsur lain yang mempunyai aktivitas di pengadilan.
Ya, jadi masyarakat itu sosial itu juga harus dibina.
Jangan sampai dia melakukan tindak tindak pidana tertentu atau melakukan penyogokan di pengadilan.
Ini harus sama-sama kita membina. Jadi hakim.
Kalau suap ada yang disuap, ada penerima suapnya, Pak. Jadi yang dibina tidak hanya harus pemberi suapnya.
Ya, pemberi juga harus sama kan. Kalau ada yang memberi, mana ada yang menerima.
Jadi oleh sebab itu ya kita akui bahwa itu menggerus kepercayaan masyarakat terhadap.
Lembaga peradilan itu sudah pasti kalau ada kejadian seperti itu.
Bahkan apa yang kita lakukan itu yang sungguh-sungguh kita kerja berat menjadi tidak ada artinya.
Oleh sebab itu, apa namanya?
Kalau ada kejadian sudah resiko yang bersangkutan, yang menanggung resiko adalah yang bersangkutan itu sendiri.
Oke, tidak ada hubungannya dengan institusi, begitu Pak Suhadi?
Sayang sekali komunikasi terputus. Kami nanti akan coba kembali menghubungi juru bicara Mahkamah Agung.
Pak Swadi, cukup. Kita sekarang jeda dulu. Kami akan membahas lanjutannya setelah jeda. Tetap bersama kami.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Saya sampai di segmen terakhir dialog kita pada malam hari ini.
Kami masih membahas tentang tergodanya para hakim dengan uang suap.
Tadi terakhir sebelum jeda saya sempat berbicara dengan Suhadi, juru bicara Mahkamah Agung, menyatakan bahwa ini kembali kepada individu.
Tapi ketika saya menanyakan tidak ada hubungannya dengan institusi, komunikasi kami terputus.
Tapi dikatakan ini semua individu, jangan sampai yang satu peristiwa ini kemudian mencederai yang lainnya.
Tapi saya ke Pak Farid dulu dari Komisi Yudisial. Pak Farid, kalau misalnya sekarang ini dikembalikan lagi kepada individu, artinya ini unsurnya murni greed, apa kerakusan atau bagaimana Pak Farid?
Saya ingin luruskan dulu pernyataan bahwa hakim adalah manusia biasa. Memang hakim manusia biasa dari wujudnya, tapi dari si profesinya. Yang pertama saya ingatkan bahwa.
Profesi hukum yang disebutkan dalam kitab suci itu hakim. Yang kedua, memang mereka manusia biasa, tetapi untuk masuk menjadi hakim sepatutnya bukan orang-orang biasa. Sehingga putusan-putusannya menunjukkan itikat bahwa hakim memang wakil Tuhan.
Wakil Tuhan karena menggunakan nama Tuhan dalam putusannya. Lalu kemudian yang kedua, kewenangan yang luar biasa yang dimiliki oleh manusia biasa tadi ini bisa mencabut nyawa manusia.
Bisa membuat seseorang menjadi kaya, miskin, pailit. Apakah itu manusia biasa?
Tapi dikaitkan lagi dengan rekomendasi KY. Lah, kalau hakim ini adalah manusia biasa, mengapa kemudian justru rekomendasi KY itu diabaikan? Karena mereka manusia biasa. Jadi yang
Saya katakan bahwa hakim bukan manusia biasa.
Mereka orang-orang terpilih kok. Orang-orang terpilih.
Prosesnya cukup panjang.
Di situlah letak pentingnya.
Maka pengawasannya eksternal internal.
Karena mereka bukan manusia biasa itu.
Nah, kalau kemudian.
Kita kembali ke belakang.
Dengan alasan bahwa ketika terjadi.
Ketika terjadi musibah mereka manusia.
Biasa ketika dikaitkan dengan kewenangannya.
Tidak ada satupun yang boleh.
Lah ini manusia biasa nggak tuh? Oke.
Ini kan sama dengan wahyu.
Nah, saya pikir cara berpikir yang
Lurus itu perlu.
Dikembalikan. Oleh karena itu.
Event kita berikutnya adalah meluruskan.
Arah lembaga peradilan.
Lalu kemudian yang kedua.
Antara hakim dengan lembaganya.
Karena yang memproses lembaga.
Yang membina lembaga, tentu konsekuensi.
Ketika ada masalah juga harus dipertanggungjawabkan.
Terciprat pasti mau tidak mau lembaganya.
Itu sudah pasti. Toh.
Mereka hakim karena mereka di Mahkamah Agung.
Banyak teman saya hakim.
Tapi bukan di Mahkamah Agung.
Karena namanya kebetulan misalnya Abdul Hakim Siregar.
Atau Christine Hakim. Kira-kira begitu.
Maksud saya begini.
Terlepas dari soal.
Soal ini adalah fakta.
Fakta ini sepatutnya harus menjadi.
Modal kontemplasi bagi kita semua.
Bahwa memang ada persoalan.
Tidak perlu ditutup-tutupi.
Sebagai sebuah produk reformasi.
Termasuk Mahkamah Agung.
Dengan satu atapnya.
Maka sepatutnya mereka tidak boleh anti kritik.
Oke, mereka sepatutnya tidak boleh anti kritik.
Saya ke Pak Swadi nih terakhir.
Ma sebagai payung para hakim.
Sekarang, apa yang akan dilakukan sekarang?
Karena sepertinya tidak bisa lagi business as usual.
Ini harus ada apa ya?
Pembersihan yang luar biasa.
Gerakan yang masif.
Karena sekali lagi kepercayaan publik dipertaruhkan.
Ya, saya katakan tadi bahwa itu bukan manusia biasa.
Sebagai manusia biasa.
Karena dia bukan malaikat.
Bukan malaikat, bukan nabi.
Jadi manusia biasa tidak luput dari kekeliruan.
Dengan demikian bahwa.
Misalnya ada yang tertangkap seperti itu.
Resiko yang bersangkutan.
Apa lembaga lakukan terhadap
Para hakim dan para aparatur pengadilan.
Ya, melakukan pembinaan.
Dan pengawasan itu ya sesuai dengan ketentuan undang-undang.
Ada eksternal dari KY, internal dari.
Koridornya itu sudah digariskan.
Ada catatan bersama, ada juga kesepakatan bersama.
Yang menggariskan bahwa masalah teknis yuridis.
Demi untuk independensi hakim.
Dari awal itu tidak boleh.
Komisi campur tangan tentang itu.
Pak Suhadi, bisakah sekarang setelah ini
Ada jaminan tidak akan ada lagi peristiwa seperti ini?
Kalau jaminan, jaminan siapa yang akan menjamin?
Apa yang terjadi kemudian, ya kita manusia tidak bisa.
Ke depan itu misteri, ke belakang itu.
Kenapa Pak? Maaf, itu misteri. Tapi sebenarnya kan ada bisa dilacak.
Badan pengawas bisa mengetahui pergerakan hakim.
Mungkin bisa didata siapa yang bermain, siapa.

tentu sebenarnya tujuan badan pengawas ini adalah
tentu sebenarnya tujuan badan pengawas ini adalah
Pastinya untuk menyelamatkan maruah Mahkamah Agung.
Dari mereka yang bermain, gitu kan Pak?
Iya, memang benar dia sebagai pengawas.
Ya, tapi artinya kan sekarang harus ada yang lebih gencar lagi.
Ada yang lebih gencar lagi.
Harus lebih keras lagi melakukan evaluasi itu, Pak Suhadi.
Oh jelas, semua itu Mahkamah Agung melahirkan apa ketentuan-ketentuan itu.
Berdasarkan kejadian-kejadian sebelumnya.
Keluarnya regulasi dan sebagainya, ke depan itu.
Nanti Mahkamah memikirkan bagaimana resep yang terbaik.
Bisa menanggulangi kejadian sekarang ini.
Akan memikirkan resep yang terbaik. Terima kasih Pak Suhadi.
Juru bicara Mahkamah Agung. Terakhir saya ke Kang Asep.
Lihat yang sekarang terjadi, harus bagaimana lagi, Kang?
Ya, yang menarik justru terakhir kalimat maklumat.
Kata maklumat di luar Mahkamah Agung itu sudah habis gerakan.
Kalimat isinya lebih menarik.
Kalau terjadi saya mengundurkan diri.
Artinya ada bentuk pertanggungjawaban.
Terakhir kasus Sudi Wahono, ketua KPT tertangkap.
Itu sudah habis karena tiap bulan kejadian.
Sekarang tiap semester yang sering katakan kan.
Nah, ketika ini kejadian, maka perlu saya katakan ini kegagalan.
Kan dengan mengeluarkan maklumat yang tidak dalam kaidah hukum.
Tidak di Mahkamah Agung tiba-tiba menyatakan isinya.
Kalau terjadi mundur, artinya apa? Kegagalan.
Yang lebih menarik dari pernyataan Pak Suhadi di awal, evaluasi.
Ini bukan evaluasi, sudah tindak pidana.
Sudah tidak kewenangan Bawas, kewenangannya KPK karena tindak pidana dilakukan.
Ya, kan sudah selesai urusan, berarti sudah ada kegagalan.
Karena sudah lepas di Mahkamah Agung, ada kegagalan pengawasan pembinaan.
Ya, kedua lagi yang lebih patah lagi.
Nyari resep. Loh, resep. Ini kan sudah kemarin itu tiap bulan.
Sudi wah penutup sehingga keluar maklumat.
Sekarang dilakukan lagi seorang wanita, Ibu Pertiwi yang kita banggakan keibuannya.
Kok dirusak lagi di Tangerang.
Alumninya Pak Suhadi, alumninya Pak Hatta Ali, alumninya saya.
Yang kebanggaan sebagai hakim Tangerang dengan bangganya kita menyebut.
Sekarang gagal. Gagal kan dirusak.
Nah, apa yang terjadi? Sekarang harus ada bentuk pertanggungjawaban.
Ketika hakim masih melakukan, itu bukan perbuatan personal, kegagalan.
Karena apa? Kan sudah jerah loh. Karena kami akan mundur sebagai pimpinan.
Kedua, ini bukan lagi masalah perilaku. Ketika bungkus-bungkus putusan ada pengaruh-pengaruh.
Jangan mengantukkan perilaku. Ini kelakuan Anda yang tadi masih terima sogokan.
Kan jangan gini, katakanlah kami sekarang penasihat hukum siapa pun sekarang.
Menyuap berapa ratus triliun pun. Kalau hakimnya tadi sejak awal, saya wakil Tuhan.
Nah, jabatan itu hanya disebut dalam kitab suci yang dikatakan beliau.
Kedua, satu-satunya profesi selain presiden DPR disebut di undang-undang.
jabatan hakim yang disebut artinya ada pengangkatan harkat martabat manusia

Di atas lain-lain. Kalau sekarang manusia biasa, ya jangan jadi hakim.

Ketika masa Tuhan tidak pernah terima sogokan harus dengan ibadah. Masa wakilnya terima duit? Terhinalah saya dengan duit.

Hukuman seperti apa yang paling
Jelas kalau itu urusan pidana, urusan kpk harus seberat beratnya karena penegak hukum.
Bagi saya menuntut pimpinan Mahkamah Agung dan kawan-kawan pertanggungjawabkan isi maklumat.
Kalau ternyata ada hakim-hakim yang tidak nurut sama pimpinannya, siapa pimpinannya? Berarti tidak dengar dong maklumat.
Tangerang sahabatnya dengan Jakarta.
langan sahabatnya dengan jakarta loh
Baik, terima kasih Kang Asep, terima kasih Pak Farid sudah bergabung malam ini di CNN Indonesia Prime News.
Menarik sekali diskusinya.
Dan setelah jeda, Ketua MK Arief Hidayat meminta perhatian Presiden terkait habisnya masa jabatan bersamaan dengan penyelenggaraan pilkada.
CNN Indonesia Prime News segera kembali.